Sejak awal tahun 2020, aktivitas berbelanja online mulai sering dilakukan oleh Erma Saimona.
Ibu rumah tangga yang juga mulai merintis bisnis online dengan menjadi reseller.
Sebelum masa pandemi, ibu satu anak ini bisa melakukan 600 transaksi dalam satu bulan.
Di masa pandemi, apalagi dengan anjuran tetap diam di rumah, dalam satu minggu bisa 200 transaksi.
Meski demikian, ada tantangan yang dihadapi Erma pada masa PSBB.
Untuk saat ini sih lancar, udah mulai lancar, normal seperti biasa sebelum pandemi.
Cuman untuk awal-awal PSBB aja sih yang ini lambat.
Iya, katanya kok belum sampai gitu sih. Biasanya kan 2 hari, ini 3 hari belum sampai kayak gitu.
Masa PSBB di Kota Bandung yang berlangsung selama hampir 3 bulan.
Sempat mengganggu kinerja perusahaan jasa ekspedisi.
Tak hanya dalam segi pengiriman, tapi juga pembatasan waktu kerja.
Meski demikian, selama masa pandemi, ternyata pendapatan perusahaan jasa ekspedisi justru mengalami peningkatan.
Kan biasanya kalau habis Lebaran biasanya turun tuh.
Nah, setelah habis Lebaran itu karena masih pada banyak WFH.
Pengirimannya masih terus ada di seperti kita di saat peak season Lebaran.
Per hari paling 40 ribu, 40 ribu rata-rata 40 ribuan ke atas gitu.
Paling mentok 50.000, 50.000.
Tembus 123 ribu semalam.
Menurut dosen ekonomi Universitas Pasundan Acuviarta Kartabi,
Perusahaan jasa ekspedisi merupakan salah satu elemen penting dalam aspek perekonomian.
Memang daya beli masyarakat ya.
Daya beli masyarakat, misalkan kita lihat juga ada jaring pengaman sosial untuk masyarakat menengah ke bawah.
Itu juga termasuk juga mendorong konsumsi.
Terlepas dari aktivitas masyarakat saat ini yang lebih banyak di rumah juga.
Tentu ya transaksi yang bisa berjalan transaksi online.
Dan transaksi online itu sangat tergantung kepada jasa pengiriman.
Ketepatan waktu dan harga yang kompetitif menjadi kunci utama persaingan jasa ekspedisi.
Selain itu, kredibilitas perusahaan jasa ekspedisi menjadi modal utama agar industri belanja online dapat terus bertahan. Tim Liputan CNN Indonesia.